Untuk melihat informasi terkini kita langsung saja tergabung dengan Muhammad Hussein.
Aktivis kemanusiaan di Palestina. Selamat siang waktu Jakarta.
Bisa Anda informasikan sejauh ini bagaimana kondisi warga negara Indonesia yang ada di Gaza?
Dan langkah apa yang dilakukan untuk mencegah dampak dari eskalasi konflik ini?
Baik, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Megi.
Sampai saat ini Gaza masih terus berada di bawah gempuran jet-jet tempur Israel.
Dalam beberapa jam terakhir ini sudah ratusan rudal dihantamkan ke sejumlah wilayah terpisah.
Ke jalur Gaza dan mentarget rumah-rumah warga serta bangunan fasilitas umum.
Seperti masjid dan rumah sakit, serta sekolah-sekolah.
Alhamdulillah untuk WNI yang ada di Gaza.
Saat ini sedang kondisinya baik, alhamdulillah sehat walafiat.
Dan meskipun tidak dikatakan aman, namun ya tidak ada dari kita yang menjadi korban.
Baik itu korban luka atau korban jiwa.
Baik, Mas Muhammad, untuk warga Indonesia yang ada di Gaza,
Apakah sudah ada langkah dari Kementerian Luar Negeri apabila kondisi ini memburuk?
Ya, kami sudah mendapatkan kabar dari KBRI.
Mesir dan Yordan untuk tawaran evakuasi.
Saluran evakuasi dan kita masih menunggu juga instruksi dari tim pusat di Jakarta.
Karena memang beberapa relawan di Gaza ini kan terikat oleh lembaga.
Jadi mereka juga tidak bisa menentukan sendiri.
Tapi harus bermusyawarah dengan tim di Jakarta.
Adapun sebagian dari yang lain juga sudah memutuskan untuk keluar.
Insya Allah ada hari ini atau besok yang akan keluar.
Sesuai arahan dari KBRI dan himbauan dari KBRI untuk segera dievakuasi.
Karena melihat akan semakin parahnya situasi di Gaza dalam agresi kali ini.
Baik, Mas Muhammad, kami mendapatkan informasi ada 256 warga sipil yang tewas.
Dan sekitar 1.800 orang yang terluka.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi terkini?
Ada berapa sebenarnya korban yang terdampak?
Ya, memang itu angka kemarin, tapi sejak 24 jam terakhir ini angka melonjak sangat cepat.
Sejauh ini dari informasi yang dirilis oleh Kementerian Kesehatan di Gaza,
Jumlah korban jiwa di Gaza ini sudah mencapai 440-an.
Di mana 80 di antaranya anak-anak.
Sementara lebih dari 50 ini wanita.
Artinya memang mayoritas dari korban jiwa ini adalah berasal dari kalangan warga sipil.
Anak-anak dan wanita.
Sementara korban luka sudah mencapai angka 2.200 lebih.
Dan ini dipastikan atau kemungkinan besar ini akan terus bertambah.
Melihat masih banyak korban-korban yang belum berhasil dievakuasi.
Dari bawah reruntuhan rumah-rumah yang hancur akibat serangan udara.
Yang bertubi-tubi sejak kemarin sampai detik ini.
Baik, Mas Muhammad, tadi Anda menyebut sudah ada beberapa korban yang dievakuasi.
Dan ini dievakuasi ke mana? Apakah memang sudah ada tempat pengampungan?
Dan juga lalu bagaimana kondisi di Gaza sendiri?
Kami mendengar di sana warga mulai kesulitan logistik hingga obat-obatan.
Ya, sebagian warga yang terluka tentu dievakuasi.
Dilarikan ke rumah sakit.
Sementara warga yang rumahnya hancur.
Mereka dievakuasi ke tetangga.
Rumah-rumah sekitar atau sebagian juga dievakuasi ke sekolah-sekolah PBB.
Meskipun sekolah-sekolah PBB ini juga ditarget.
Sejak kemarin ada beberapa sekolahan yang ditarget oleh rudal F-16 Israel.
Meskipun padahal sekolah-sekolah itu sedang dijadikan tempat pengungsian.
Jadi tidak ada bunker-bunker di Gaza, tidak ada perlindungan-perlindungan.
Shelter-shelter yang bisa melindungi mereka.
Namun mereka hanya bisa memanfaatkan fasilitas seadanya.
Mas Muhammad, ada berapa titik pengungsian dan bagaimana kondisi di sana?
Ya, pengungsian banyak ya.
Karena juga banyaknya sekolah-sekolah PBB yang tersebar di lima wilayah utama di Gaza.
Di jalur Gaza Utara, di Rafah, maksud saya di jalur Gaza Selatan ada Rafah, Khan Yunis.
Di jalur Gaza Utara ada Beit Lahia, Jabalia.
Masing-masing kota-kota besar itu memiliki beberapa sekolah.
PBB untuk dijadikan pengungsian.
Namun karena kondisi yang mencekam 3 hari terakhir.
Jadi logistik ini terhambat.
Apalagi Israel sudah memutus pasokan dari luar.
Logistik dari luar untuk warga Gaza.
Sehingga ini menambah krisis dan menambah derita warga Gaza.
Yang sedang berada di pengungsian.
Adapun sejauh ini belum ada bantuan-bantuan dari luar.
Dari negara-negara donatur yang sampai ke Gaza karena terhambat atau terkendala.
Perbatasan yang masih ditutup oleh pihak Israel.
Baik, terkait dengan bantuan logistik ini, Mas Muhammad.
Apakah Anda juga mendapatkan informasi?
Apakah dari Indonesia sendiri mempunyai jalur untuk membantu?
Untuk bantuan logistik di sana?
Ya, sejauh ini kalau dari Indonesia ini belum ada bantuannya.
Yang masuk, adapun jalur pun biasanya.
Kalau dari luar sulit.
Tapi sejumlah lembaga kemanusiaan Indonesia di Gaza.
Termasuk lembaga INH.
Ini kita sudah membuka campaign bagi warga Indonesia yang mau berdonasi ke Gaza.
Dan kita akan menyalurkan donasi itu berupa bahan bantuan sembako yang masih tersedia.
Meskipun tidak banyak jumlahnya.
Kita akan berusaha untuk menyalurkan ke warga-warga yang membutuhkan.
Dari luar pemerintah Indonesia sendiri.
Kita masih belum ada kabar tentang hal itu.
Baik, Mas Muhammad.
Kami juga mendapatkan informasi bahwa Kepala Hak Asasi Manusia PBB Volker Turk.
Menyerukan agar serangan tersebut segera dihentikan.
Apakah sudah ada aksi atas seruan tersebut di Gaza?
Perintah PBB ini tidak hanya hari ini sudah keluar.
Namun sudah berlaku, sudah terjadi.
Sejak 1948 banyak sekali resolusi-resolusi PBB.
Dan sanksi-sanksi PBB terhadap Israel.
Yang menyerukan untuk agar Israel ini menghentikan serangan-serangannya.
Namun tidak ada satupun yang dipedulikan oleh Israel.
Jadi bertahun-tahun Israel ini seperti tidak tersentuh oleh PBB bahkan.
Maka dari itu kita lihat sampai saat ini bombardir masih terus terjadi.
Masjid-masjid ditarget korban terus berjatuhan.
Artinya tidak ada tanda-tanda.
Israel ini mendengarkan seruan dari PBB yang sudah tadi kita dengar bersama-sama.
Baik, Mas Muhammad, tetap jaga keamanan Anda.
Dan kami akan terus memantau perkembangan situasi di Gaza.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.